Kopi itu, ha? Lu kebagusan lu ya. Gua terus yang disuruh mikir. Lu punya otak apa enggak sih sebenarnya? Hah? Pikir juga dong, jangan gua terus yang dikerjain.
Ya, giliran gue kasih ide lo bilang itu nggak masuk akal.
Lu kalau mikir tuh pakai otak.
Jangan pakai pantat.
Gue gak mau pusing lagi ya.
Gua nggak mau.
Ntar juga ada cara kok gimana gue ngusir dia.
Itu bagus itu kalau gitu.
Lebih bagus lagi kalau lu juga pergi.
Bentar lagi si tuyul pulang.
Lu jangan ngusir gua dulu.
Gue lagi betah di sini.
Enak di sini ya.
Gue di sini aja ya.
Kalau gue udah usir dia.
Udah buruan pergi.
Tapi beneran ya.
Cepetan lu usir dia ya.
Itu nggak pantas ya.
Sekarang kita udah jarang ketemu.
Aku juga nggak tahu kenapa dalam sehari itu Tante Merry bisa tiba-tiba berubah.
Tapi aku janji aku akan ngomong sama dia.
Ntar kamu malah kena tampar lagi.
Itu dia sebenarnya.
Aku juga jadi takut pulang ke rumah ya.
Ya karena aku diperlakukan kayak pembantu sekarang.
Maafin aku ya, Yang.
Aku nggak bisa bantu kamu.
Ya, mudah-mudahan aja aku bisa ngelewatin semuanya ya.
Selamat panas-panasan ya.
Hidup aku kayak gini, mending aku miskin aja.
Daripada kaya kok tersiksa gini.
Ya, aku pengennya cepet pulang.
Ya ampun, Nana ngagetin aku aja.

Jadi wajar dong kalau Opi pulang telat dari sekolah.
Gue kan jalan kaki.
Alasannya. Udah sana.
Kamu masak buat makan malam.
Tante, kan ada Bismi.
Buat Lebaran. Kalau bukan kamu.
Loh, tapi kan.
Biasanya kalau Bismi nggak ada.
Juga kita pesen dari restoran.
Oh, bagus ya.
Mentang-mentang lagi banyak duit ya.
Tante, bukan maksud Opi kayak gitu, Tante.
Masak, beresin rumah.
Sekarang aku harus ke mana?
Aku nggak punya uang untuk buka puasa nanti.
Apa aku ke tempat Pak Sandip aja ya?
Tumben nih, ada apa nih datang ke sini?
Kok malah nangis?
Jadi gitu ceritanya, Pak.
Saya kalau bisa saya mau numpang di sini sementara.
Bapak nggak keberatan kok, Neng.
Cuman Neng kan tahu sendiri.
Kalau di sini semuanya serba terbatas.
Nggak apa-apa, Pak.
Tapi saya minta maaf kalau saya merepotkan Bapak.
Insya Allah, Bapak nggak akan merasa direpotkan.
makasih ya pak
Neng.
Akhirnya anak sialan itu bisa pergi juga dari rumah ini.
Sekarang gue bisa tinggal di sini.
Sekarang kita bisa gunain harta kekayaan saudara kembar lo itu.
Gua kan udah bilang sama lu.
Kalau gua pasti akan balas dendam sama dia.
Dan sekarang dendam gue udah terbalaskan.
Semuanya.
Mir, terus sekarang apa yang mau lo lakuin, ha?
Apa lo bakal tinggal selamanya di rumah ini?
Nggak tahu gue.
Ntar deh gue pikirin.
Sekarang gue hanya ingin merayakan.
Perginya si anak tuyul.
Ya udah, kalau gitu kita minum aja.
Kita mabok sampai pagi ya.
Tajir deh gue.
Ini Bapak bawain makan.
Maaf kalau Opi ngerepotin Bapak.
Jangan bilang begitu, Neng.
Sama sekali Bapak nggak merasa direpotkan kok.
Pelan-pelan, Neng, makannya.
Karena hari ini teman-teman saya mau datang ke sini.
Aku di sini bukan pembantu ya.
Oh, sayangnya saya mau kamu jadi pembantu saya.
Oh, kalau gitu.
Lo juga harus panggil gue Non Era ya.
Kamu ikut aturan saya?
Jeng, udah masak apa belum?
Kita udah lapar nih.
Semuanya sih udah siap.
Kita duduk-duduk aja dulu sambil minum and gossip.
Wah, boleh tuh, Jeng.
Sebentar ya, Jeng.
Laura, bikin minum nih untuk teman-teman saya.
Ini pembantunya, Jeng.
Wah, pembantunya Jeng Safira kayak bukan pembantu ya.
Habis dia cantik banget.
Sekarang ini udah bukan jadi ukuran lagi.
Biar cantik juga kalau miskin gimana sih?
Makanya banyak kan yang jadi pembantu.